Dia hanya sendirian. Bereskan dia.
Walaupun aku sendirian, aku akan terus berjuang.
Karena aku adalah Satria Garuda.
Aku mendapatkan Power Stone Oranye setahun yang lalu saat kalian mengalahkan Voodoo.

Bangun!
hei kamu bangun
Yang Mulia Black Lord.
Kirim anak buahmu untuk memata-matai Bima dan Azazel.
Baik, Yang Mulia Black Lord.
Dan kau lagi, Musa.
Bagaimana Power Stone sintetis yang kau perbaiki?
Sudah ada di tanganku, Yang Mulia.
Gunakan Power Stone sintetis untuk mengalahkan para satria.
Baik, Yang Mulia Black Lord.
Tempat apa ini?
Wahai manusia, pertarunganmu belumlah usai.
Ya, kau telah dipilih oleh Power Stone.
Jadilah kau satria dan lindungilah bumi.
Apakah kau bersedia?
You.
Kami tidak lagi memikirkan diri sendiri.
Dimas.
Apa mungkin Power Stone juga berada di sana?
Selamat siang, Profesor. Selamat siang. Apa kabar? Baik.
Wah, hebat juga nih.
Saat ini Anda masuk.
Nah, ini dia orangnya.
Dialah yang mengumpulkan sisa-sisa raksasa.

Gak salah lagi.
Untuk mendapatkan nominasi saja.
Itu sudah merupakan penghormatan buat saya.
Berita ini akan didengar juga oleh Profesor Bramasakti dan Profesor Iskandar.
Yang menghilang ketika mereka disebut-sebut juga sebagai nominator kuat untuk penghargaan ini.
Profesor. Profesor Arme kenal dengan Papa. Sukses selalu.
Pemirsa, dengan demikian interview saya Kemal.
Tuh, sepertinya alat ini menghasilkan gelombang ultrasonik.
Lalu memberikan efek getaran tertentu.
Jadi alat ini tuh nggak bisa menjadikan manusia atau benda-benda jadi tumbuhan dong?
Lalu bagaimana alat seperti itu bisa membuat seluruh kota dipenuhi oleh tumbuhan ya?
Kami juga penasaran dengan hal itu.
Bisa jadi alat itu tidak ada hubungannya dengan kejadian kemarin. Hah?
Kenapa harus loncat sih?
Ya mereka pengen loncat kali.
Suara apa itu?
Jadi kau adalah satria yang membimbing Rey dulu?
Mohon bantuannya agar aku bisa menjadi rekan yang berguna untuk Rey.

Enak tidak ya?
Walaupun aku sendirian, aku akan terus berjuang.
Karena aku adalah Satria Garuda.
Ingatlah kekalahan demi kekalahan selama
Ini, dengan hanya mengandalkan kekuatan saja, tidak akan mampu mengalahkan para satria.
Hah, mungkin kamu saja yang terlalu lemah.
Aku juga pernah merasakan.
Kemampuan para satria bumi itu sangat cepat berkembang dan semakin sulit untuk dikalahkan.

jika kau coba bikin penit racism baru saja kau akan diselamatkan orang lain

keragamannya al compared andre diawari

Kau jatuh sendiri untuk mati.
Kalau begitu, akan kupenuhi keinginanmu.
Aku tidak ada maksud bertarung denganmu.
Aku hanya ingin bicara denganmu, Amestina.
Sekarang ada 10 Power Stone sintetis dalam tubuhmu.
Jelas tubuhmu menjadi rusak.
Apa kau tidak bisa melepaskannya sendiri?
Izinkan aku membantumu.
Apa kau ingin menanam budi pada musuhmu?
Berpikirlah, Lady Mosa.
Dia menanamkan 10 Power Stone sintetis sekaligus dalam tubuhmu.
Pasti kau juga mengerti kan?
Black Lord tidak pernah memikirkanmu.
Pun akan kulakukan demi membunuh kalian.
Dan merebut Power Stone.
Karena itu adalah ambisiku.
Karena aku adalah Lady Mosa.
Ayo kita bertarung.
Apa boleh buat.
روح.
Para satria Garuda dalam bahaya.
Kau harus menyelamatkan mereka.
Yang dapat menyelamatkan mereka.
Kau yang memiliki kekuatan harimau yang agung.
Tampaknya sudah tiba saatnya giliranku.
Belum saatnya kau muncul di medan pertarungan.
Ada yang ingin mengetahui.
Apakah kamu adalah satria yang tepat bagi dirimu sendiri?
Jadi, kalau dia telah mengakuiku,
Berarti pelatihanku telah selesai.
Tapi dia bukan lawan yang mudah.